Sejumlah daerah bersiap untuk babak baru hidup dalam era new normal.
Disiplin diri dan tetap mematuhi protokol kesehatan menjadi kata kunci penting memasuki kehidupan normal yang baru.
Pemerintah juga sedang menyiapkan protokol kesehatan new normal dan bersiap memasuki era baru new normal.
Kami akan hadirkan dalam laporan khas redaksi kali ini.
New normal atau normal baru akan menjadi tatanan selanjutnya dalam kehidupan bermasyarakat di tengah pandemi.
Sejumlah daerah bersiap menjalankan aktivitas dengan situasi new normal.
Gubernur Jawa Timur Kofifa Indar Parawansa meminta masyarakat Jawa Timur harus siap menyambut new normal.
Kofifah mengingatkan jika vaksin belum ditemukan, protokol kesehatan yang ketat harus diterapkan.
Dirinya juga mengajak masyarakat.
Untuk segera move on ke kehidupan new normal.
Sementara Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan kembali memperpanjang kebijakan PSBB hingga 4 Juni 2020.
PSBB ini akan menjadi yang terakhir jika angka virus corona berhasil ditekan.
Selanjutnya, Jakarta akan memasuki babak baru dengan kehidupan new normal.
Bila itu kita kerjakan sama-sama, maka nanti kemudian Jakarta bisa kembali berkegiatan, tentu normalnya baru.
Orang biasa mengistilahkan new normal.
Bukan kembali ke seperti kemarin, tapi normal yang baru.
Juru bicara pemerintah untuk penanganan COVID-19 Ahmad Yurianto menegaskan.
Disiplin diri dan mematuhi protokol kesehatan menjadi kunci dalam memasuki era new normal.
Kita menginginkan kehidupan kita normal dalam artian kita bisa bekerja, bisa produktif, bisa menghasilkan sesuatu, bisa berkarya.
Tetapi barunya adalah kita aman dari tertular COVID-19.
Ini yang kita sebut sebagai normal yang baru.
Maka gerakan dengan protokol pemenuhan protokol kesehatan tetap kuat kita jalankan.
Kebiasaan mencuci tangan, mengenakan masker, tidak berkerumun, mengurangi bepergian.
Menjadi kunci untuk menekan angka penyebaran virus corona sekaligus menjadi gaya hidup beraktivitas di era new normal.
Mantan Wakil Presiden Indonesia sekaligus Ketua Palang Merah Indonesia Yusuf Kala juga mengingatkan.
Pentingnya untuk tetap berdisiplin diri dan terus mematuhi protokol kesehatan.
Jika tidak, wabah COVID-19 tidak akan berhenti dalam waktu dekat.
Pertama, menghindari jangan terjangkit virus dengan disiplin, dengan tinggal di rumah, dengan selalu memakai masker apabila keluar.
Dengan cuci tangan itu rule tiap hari diucapkan oleh kita semua, dipahami di TV hal itu.
Yang tiap hari diucapkan.
Tiap hari juga banyak yang melanggarnya.
Karena itulah maka virus ini tidak akan berhenti apabila banyak orang melanggar aturan-aturan.
Kita akan jangan lupa.
Hingga kini, pemerintah sedang menyiapkan protokol kesehatan untuk menjalani aktivitas di era new normal.
Disiplin diri menjadi kata kunci untuk menjalankan kehidupan baru di era new normal.
Jika tidak, bukan tak mungkin angka kasus positif dan kematian akibat virus corona akan terus bertambah.
Tim Liputan CNN Indonesia.